Gini, bahwa penggunaan VAR di U17 itu sama dengan sistem yang kita akan pakai untuk liga.
Jadi sama sistemnya.
Jadi memang fase pertama sudah training sudah dilakukan.
Nah, fase kedua saat bersamaan dengan Piala Dunia kita juga akan ikut serta.
Karena ini training terbagus.
Baru nanti fase ketiga di bulan Desember, VAR ini akan terakhir.
Persiapannya insya Allah di bulan Februari kita sudah menggunakan VAR.
Supaya liga kita tentu bersih dan berprestasi.